Nusantara, sebuah istilah yang pantas menggambarkan seluruh wilayah kepulauan Indonesia.
Nusa memiliki arti pulau dan antara yang berarti luar atau seberang.
Belasan ribu pulau yang menjadi bagian dari Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Membuat para pendiri bangsa merumuskan banyak gagasan besar.
Dalam mempersatukan dan menjaga keutuhan Indonesia.
Salah satu caranya adalah melalui simbol kedaulatan negara.
Mengedarkan uang rupiah adalah wujud menjaga kedaulatan ekonomi.
Serta melaksanakan amanat konstitusi.
Kondisi geografis Indonesia yang didominasi oleh lautan
Menjadikan negara kepulauan ini memiliki tantangan.
Dalam misi pengedaran uang rupiah ke wilayah terdepan, terluar, dan terpencil Indonesia.
Kami sadar bahwa uang rupiah adalah kebutuhan yang tak mungkin terpisahkan dalam kehidupan.
Karenanya, kami memastikan serta menjamin.
Alat tukar sampai tepat waktu dan aman tiba di tujuan.
Setiap kedatangan membawa rupiah pun disambut keharuan.
Perjalanan jauh yang ditempuh terbayarkan oleh banyak senyuman masyarakat yang sudah rindu.
Rindu menukarkan rupiah mereka yang sudah lusuh menjadi rupiah baru yang utuh.
Kalau lebih dari fisik uang 2/3 ini baru bisa ditukar.
Ada sebuah hal yang kami sadari dari perjalanan ini.
Bahwa rupiah bukan hanya menjembatani setiap transaksi.
Tapi bisa dimaknai juga sebagai bentuk berkomunikasi.
Berinteraksi, dan berbagi emosi pada NKRI.
Kami percaya ekspedisi rupiah ini bukanlah sebatas tugas.
Seluruh rangkaian perjalanan semakin menambah semangat kami.
Tentang arti menjaga sebuah persatuan.

Indonesia ada di setiap makna Indonesia.